Menteri Perdagangan Enggartiasto Lukita dengan Direktur Utama Perum Bulog Budi Waseso.
Ia meminta Presiden Jokowi mengambil tindakan agar masyarakat kecil tidak dirugikan.
Itu saya nangis, kok tega-teganya gitu loh. Sama rakyat kecil kok sedih banget, apa kejam banget. Saya minta Pak Jokowi ambil tindakan dong. Ini udah kebangetan. Rakyat di bawah itu marah betul. Orang intelek kayak saya nggak bisa terima kalau rakyat kita diperlakukan seperti itu.
Ya, beras ini sudah terlalu banyak.
Kan di gudang udah ada 2,4 juta.
Kalau dipaksakan beli lagi yang 1,8 juta ton.
Panen raya kan bulan Desember udah mulai, Januari, Februari.
Nanti petani berasnya nggak bisa dibeli.
Karena bulan itunya kebanyakan.
Jadi jangan gitulah.
Jangan keterlaluan, nyari duit sih nyari duit.
Tapi jangan rugikan rakyat kita.